Sementara itu bus penghubung atau feeder Transjakarta dari Stasiun Tebet sudah beroperasi.
Para penumpang kereta komuter kini bisa langsung terhubung dengan bus Transjakarta koridor Kuningan dan Kampung Melayu.
Bus feeder Transjakarta berhenti di bawah jalan layang Stasiun Tebet.
Bus feeder terhubung dengan bus Transjakarta Koridor 5 jurusan Kampung Melayu Ancol.
Koridor 6 Ragunan Dukuh Atas, dan Koridor 7 Kampung Rambutan Kampung Melayu.
Ada 10 unit bus feeder yang disediakan untuk jurusan Kuningan.
Sementara tujuan Kampung Melayu hanya tersedia 3 unit bus.
Hal ini karena jumlah penumpang yang menuju Kuningan dan sekitarnya lebih banyak.
Tarif bus feeder sama dengan tarif bus Transjakarta, Rp3.500.
Rute bus feeder Kuningan melewati Jalan HR Rasuna Said.
Mall Ambasador, dan berputar di bawah Jalan Layang Karet.
Biasanya sebelum ada ini naik apa?
Apakah nanti akan beralih dari ojek online ke feeder ini?
Ya, kalau memang memungkinkan secara waktu dan tidak lama nunggunya.
Secara kalau buat biaya lebih murah.
Cukup baru dan nyaman yang jelas, karena ini kan armadanya pakai AC dan lumayan muat banyak.
Terus juga apa istilahnya.
Tiap 5 menit.
Sekali jalan berarti kan tepat waktu juga ya.
Cukup jadi alternatif lah, bagus.
Bus feeder Transjakarta Stasiun Tebet beroperasi dari pukul 5 pagi sampai pukul 10 malam.
Para sopir bus feeder digaji dengan menggunakan sistem per kilometer.
Dan setiap hari harus menyelesaikan 112 km atau 8 jam kerja.
Arief Kurniawan, Jakarta.
Ya, lumayan lah ada moda transportasi.
Dan ini masalah transportasi ini terjadi di
Dan warga di luar Pulau Jawa, daerah di Pulau
Di luar Pulau Jawa sudah mulai mengantisipasi.
Sistem angkutan semacam bus Transjakarta juga akan beroperasi di Banda Aceh.
Ya, Trans Kutaraja ya,
Dari 25 unit bus yang akan digunakan kini sudah tiba.
Nah, bus Kutaraja ini akan menyusuri sejumlah ruas jalan Banda Aceh.
Bus akan beroperasi dalam dua rute.
Dan pembangunan halte bus juga sudah mulai dilakukan.
Sebanyak 16 bus Trans Kutaraja sudah tiba sejak Senin malam lalu.
Unit sisanya, Desi, dalam proses pengiriman.
Kutaraja adalah nama lain dari Banda Aceh.
Dulu namanya Kutaraja. Sekarang Banda ya, sudah Banda Aceh.
Jadi ada Transjakarta dan ada juga Trans Kutaraja.